Sebagian masyarakat Indonesia, khususnya wilayah Jawa Barat, pada Sabtu dini hari bisa menyaksikan gerhana bulan dengan mata telanjang.
Gerhana bulan Sabtu dini hari akan berlangsung cukup lama, mulai dari pukul 1.24 hingga 5.19 waktu Indonesia Barat.
Pada Sabtu 28 Juli dini hari, penduduk bumi kembali akan disuguhi fenomena alam menarik, yakni gerhana bulan sebagian.
Jika cuaca cerah, sekitar pukul 1 lewat 24 menit hingga 5 lewat 19 waktu Indonesia Barat.
Masyarakat di sebagian besar wilayah Jawa Barat bisa menyaksikan gerhana bulan yang disebut microblood moon ini dengan mata telanjang.
Menurut peneliti dari Lembaga Penerbangan dan Antariksa Nasional LAPAN,
Jika dibandingkan dengan gerhana bulan yang terjadi pada Januari 2018, gerhana bulan Sabtu dini hari berlangsung lebih lama.
Namun pada gerhana kali ini, bulan akan terlihat lebih kecil.
Dibanding gerhana bulan supermoon pada Januari lalu.

Lalu sudah memotret gerhana bulan, maka kita bisa bandingkan. Gerhana bulan kali ini disebut sebagai gerhana micromoon karena ukuran bulan yang lebih kecil dibandingkan rata-rata kenampakannya.
Sementara tanggal 31 Januari yang lalu kita banyak dengar supermoon karena kenampakannya lebih besar dari rata-rata. Kita bisa bandingkan.
Namun beberapa warga Kota Bandung mengaku belum mendengar tentang gerhana bulan.
Yang akan berlangsung dengan durasi cukup lama ini.
berita terkini mengenai perjalanan berikutnya
berita terkini mengenai perjalanan berikutnya
Katanya nanti malam akan ada gerhana sepanjang masa ya, paling lama itu sekitar 1 jam atau sekitar 2 jaman.
Puncak gerhana bulan akan terjadi sekitar pukul 3 dini hari.
Pada saat itu bulan akan berwarna merah darah. Sebagian besar wilayah.
Momen inilah yang membuatnya disebut Blood Moon.
Warna merah darah tersebut disebabkan oleh pembiasan cahaya matahari oleh atmosfer bumi.
LAPAN akan menggelar nonton bareng gerhana di dua tempat.
Yakni di kantor Balai Lapan di Tanjung Sari Sumedang dan Pameungpeuk Garut.
Ruli Rohimat, Bandung.
berita terkini mengenai perjalanan berikutnya